Kebakaran lahan gambut di Kabupaten Aceh Barat yang terjadi sejak Selasa sore kini mulai berdampak pada aktivitas masyarakat.
Kabut asap terlihat menyelimuti ruas jalan nasional Banda Aceh Meulaboh pada Kamis pagi sehingga mengganggu jarak pandang.
Selain itu, asap juga mengganggu pernafasan.
Jalan nasional penghubung Banda Aceh Meulaboh, tepatnya di kawasan desa Suak Raya, Kecamatan Johan Pahlawan, Kabupaten Aceh Barat, diselimuti kabut asap pada Kamis pagi.
Asap ini merupakan dampak dari kebakaran lahan gambut yang terjadi di kawasan itu sejak Selasa sore.
Asap ini membuat jarak pandang pengguna jalan terganggu.
Keadaan ini membuat relawan membagikan masker ke siswa sekolah yang berdekatan dengan lokasi lahan gambut yang terbakar.
Kondisi asap pagi ini semakin parah dan meluas. Pengguna jalan dan anak-anak sekolah hari ini mulai masuk. Mereka mulai perih matanya dan kami berinisiatif membagikan masker kepada adik-adik sekolah yang nak sekolah hari ini.
Karena pemerintah sampai hari ini belum membagikan masker pada pengguna jalan dan anak-anak sekolah.
Menurut Kepala Desa Suak Raya Aceh Barat, warga mulai terganggu oleh asap tebal.
Banyak warganya mulai terserang infeksi saluran pernafasan.
Jadi buat sementara memang warga memohon kalau bisa asap itu segera dihentikan ataupun dipadamkan.
Karena ada sebagian masyarakat yang khususnya anak-anak itu sudah terjadi pilek atau batuk akibat asap tersebut.
Kebakaran lahan di Aceh Barat kerap terjadi setiap tahun saat cuaca panas dan musim kemarau.
Selama 2 hari terakhir, luas area lahan gambut yang terbakar mencapai 6 hektare dan tersebar di 3 desa.
Ibnu Hajar, Aceh.